Kamu kan gak boleh menemui Dede sebelum hari H.
Karena sudah mulai dipingit.
Oh gitu nya, Mak.
Kamu juga tidak boleh lagi berkendara jauh jauh.
Kalau bisa di rumah aja sampai hari H.
Sepertinya Kang Tatang stres beneran.
Sudah kalian ancam dengan memasungnya?
Tapi Kang Tatang teh nggak takut.
Berarti kena radiasi uranium dari ladang Kusoy.
Kalian harus hati-hati kalau ke ladang Kusoy.
Kalian harus menggunakan pakaian anti radiasi.
Kalau memang ada radiasinya, Komandan.
Kenapa Kang Kusoy sama Wak Saum gak kena?
Dulu, hama itu mudah sekali dimusnahkan.
Disemprot saja sedikit dengan pestisida, langsung mati.
Tapi sekarang pestisidanya sudah canggih.
Hama makin sulit dibasmi.
Sama seperti hama.
Kusoy dan Wasaum sudah terkontaminasi selama berpuluh-puluh tahun.
Tubuh mereka akhirnya mampu beradaptasi dengan radiasi uranium.
Dan akhirnya membuat mereka kebal.
Segala sesuatu yang tidak membunuh kamu.
Akan membuat kamu lebih kuat.
Kita akan melanjutkan program Pekan Gizi Nasional di Desa Ciraos.
Karena kemarin acaranya tertunda karena Ramadan.
Tolong Bu Dokter Clara, Bu Iin.
Untuk melakukan persiapan.
Baik, Pak. Baik, Pak.
Home theater akan dikirim secepatnya.
Karena sudah di ACC Pak Bupati.
Desa Ciraos, Ramadan dan Lebaran ini kedatangan banyak TKW.
Menjalani bulan Ramadan dan Lebaran di antara para TKW.
Sangat menyenangkan, Pak.
Iya Pak, sangat menyenangkan.
Karena ini juga merupakan pengalaman yang baru untuk kita.
Untuk mengurus para TKW.
Syukurlah kalau Bu Dokter Clara dan Bu Iin tidak merasa terganggu.
Lagi pula TKW yang pulang dari data yang saya lihat.
Tidak sebanyak yang saya perkirakan.
Udah siang, Pak.
Kita harus balik dulu ke klinik.
Takutnya ada pasien yang nunggu di sana.
Kalau gitu kita permisi ya, Pak.
Cek. Enggak, Kang.
Makasih ya. Iya, Mang. Hari Jumat gimana, Kos? Buka apa tutup?
Hari Jumat mah tuh masih buka, Wak.
Kalau Sabtu baru kita tutup.
Nanti kalau kita buka warung siapa yang jagain?
Kan orang-orang teh pada ke kondangan ke Cidahu.
Gimana kalau kita buka setengah hari aja?
Wah bisa kok pulang cepat.
Gua nggak usah ikut acara ke restoran.
Gua bisa jaga kalau cuma sendirian mah.
Ya, Kang. Ini. Orang.
Sudah pasti.
Menyerah. Ucuy nikah. Dia diminta jadi tuan rumahnya. Padahal Ucuy itu teh bukan siapa-siapanya Koswara.
Namun karena Ucuy itu minta bantuan, ya Koswara itu dengan senang hati membantu. Koswara, aduh.
Bukan hanya rugi waktu saja, Kusoy, tapi juga rugi uang. Sebab sebagai tuan rumah kan otomatis dia tidak.
Berapa uangnya harus hilang dalam sehari. Ih, tapi Koswara tidak pernah mengeluh. Iya.
Pak Saum? Saya belum pernah mendengar Kang Koswara mengeluh. Koswara itu teh sama seperti kamu.
Kamu juga tidak pernah mengeluh.
Pak Saum mengeluh tidak akan membuat masalah teh jadi lebih mudah. Kita mah mengeluhnya hanya.
Kepada Allah Rabbi saja. Setelah selesai pekerjaan ini, kita siap-siap ke musola.
Kamu teh kok ke sini?
Boleh menemui Dede sebelum hari H karena sudah mulai dipingit. Oh gitu nya, Mak. Iya, kamu juga.
Tidak boleh lagi berkendara jauh-jauh. Kalau bisa di rumah aja sampai hari H. Ya. Iya, Mak.
Iya. Terima kasih ya, Mak. Kalau gitu salam aja buat Dedeh. Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.
Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Masih kebayang sama saya si Dedeh pakai baju seragam sekolah. Iya ya, Kum ya. Perasaan teh belum.
Lamanya. Ih, udah lama, Ceng. Iya, Doi. Udah lama, tapi serasa baru kemarin. Kamu ini gimana sih, Ceng?
Assalamualaikum. Salam.
Itu sih udah lama sekali, Doi.
Udah lama, bukan kemarin.
Masih kebayang sih. Si Aceng ngejar-ngejar si Dede.
Ih, Kum, nggak pernah, Kum.
Nggak pernah apa?
Eh, pedut, kamu teh nggak tahu kamu lagi kerja di Bandung jualan mie kocok.
Saya tahu nggak, Ceng? Kamu tahu, Doi. Kan kita berdua yang sering mergokin si Aceng.
Ceritanya gimana, Kum?
Aduh, ini bapak sama anak nih.
Kalau ngobrol nggak selesai-selesai ini ceritanya.
Eh, Ceng, kamu sama Dede tuh bedanya jauh sekali umurnya.
Beda jauh gimana dong? Orang cuma beda setahun dua.

Dua tahun.
saya kerja dimana kum

kalau ya uh